Amin Rais diminta turun gunung dan maju sebagai calon presiden oleh Koalisi Umat Madani.
Ya, dan Partai Bulan Bintang menilai tindakan Koalisi Umat Madani mengusung Amin sebagai calon presiden dapat memecah koalisi keumatan yang digagas Rizieq Shihab di Tanah Suci.
Koalisi Umat Madani atau KUM mendeklarasikan dukungan kepada Amin Rais untuk maju sebagai calon presiden dalam Pilpres 2024.
KUM berharap Amin dapat turun gunung untuk mendapat peran penting dan menyelamatkan nasib bangsa.
Karenanya sampai kami pada satu sikap, kita harus punya calon presiden yang dalam hitungan-hitungan politis keselamatan bangsa dan negara, keselamatan umat, kita sepakat untuk mengusung Pak Amien Rais.
Ketua KUM Letjen Purnawirawan Syarman Hamid.
Menyatakan dukungan terhadap Amin juga terinspirasi oleh kemenangan Mahathir Mohamad dalam pemilu Malaysia.
Syarwan menyebut kemenangan Mahathir karena dukungan umat Malaysia yang mampu mengalahkan Najib selaku petahana yang didukung kekuatan asing.
Amin Rais merupakan pendiri dan mantan Ketua Umum Partai Amanat Nasional, masuk dalam bursa capres partainya.
Amin kembali mencuat ke media setelah mengkritik sejumlah kebijakan Presiden Jokowi hingga menantang bertarung secara gentle.
Namun, Ketua Bidang Pemenangan Presiden Partai Bulan Bintang PBB Sukmo Harsono menilai pencapresan Amin Rais oleh KUM dianggap memecah koalisi keumatan yang digagas Rizik Sihab dan Persaudaraan Alumni 212.
Sukmo juga menyatakan selain mencuri start dari hasil pertemuan para ulama yang akan diputuskan pada bulan Juli ini, tindakan KUM juga dianggap tidak bijak dan bisa merusak kebersamaan.
Sementara itu, Ketua Umum P3 Romahur Muzi berharap pertemuan sejumlah tokoh politik di Tanah Suci.
Dapat memberikan dampak positif dalam kontestasi politik 2019.
Romi juga berharap pertemuan itu bisa membuat iklim politik lebih tenang, damai, dan sejuk.
Dari tempat ibadah, yaitu Mekah, kota suci, itu tidak juga menjamin akan ada keberhasilan seterusnya.
Karena kita juga banyak melihat sejumlah artis kita yang menikah di Mekah berakhir juga cerai begitu.
Jadi tidak menjamin bahwa setiap kegiatan yang dimulai.
Dari kota suci sekalipun, tetapi tidak diniatkan untuk ibadah, akan menuai keberhasilan.
Sebelumnya, pertemuan tokoh politik di Tanah Suci mengerucut pada rekomendasi pemimpin Front Pembela Islam Rizik Sihab yang mendorong terbentuknya koalisi keumatan.
Koalisi yang terdiri dari PKS, PBB, dan Gerindra itu diharapkan mendukung Prabowo Subianto pada Pilpres.
2019. Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
sebelumnya pertemuan tersebut diperkirakan oleh pks pbb dan gerindra